Jadi kurang lebih begitu konfirmasi dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang berusaha menjelaskan bahwa pribumi dalam hal yang dikatakan kemarin itu konteksnya lebih kepada.
Penjajahan, kolonialisme pada saat zaman dahulu kala begitu.
Jadi konteksnya ya warga Indonesia ini yang memang tinggal lahir di tanah Indonesia.
Nah, tidak hanya soal kegiatan hari pertamanya saja nih yang menjadi perhatian.
Ternyata di media sosial Twitter utamanya banyak warganet yang membuat guyonan dengan tagar hari pertama Anies.
Iya, ini beberapa memang sangat lucu-lucu ya, memang netizen Indonesia itu luar biasa lah ya.
Hebat-hebat kalau membuat komentar.
Ini dari @siipan.
Pak Anies hari pertama ngantor pas ditanya mau makan di mana, jawabnya ngikut aja.
Hashtag hari pertama Anies.
Jadi aduh masih nggak tahu ya mau makan di mana.
Kira-kira nih, masih ikut yang lainnya. Ikut aja, bro.
Ada dari @radit_ Pak Anies tanya sama anak kantor sebelumnya kerja di mana?
Hashtag hari pertama Anies.
Ya sih, saya juga kalau hari pertama kerja ditanya kayak gitu ya.
Sebelumnya di mana?
Apakah itu berlaku sama Pak Anies?
Yang nggak harusnya.
Hashtag hari pertama Anies.
Ditawarin rujak masih malu-malu.
Masih pencitraan ya.
Itu di retweetnya 168 orang.
Masih ada satu lagi.
Dari @ariryantama.
Hashtag hari pertama Anies.
Ini ya, WiFi di balai kota apa nih pertama begitu?
Wah, itu dia.
Jadi intinya ada banyak hal yang memang disoroti oleh masyarakat.
Tapi yang paling penting sih mereka semua satu suara untuk memberikan semangat.
Kepada Bapak Anies, Bapak Sandi, terlepas ada kontroversi.
Atau ada yang masih juga kekeh kurang begitu suka dengan karir mereka?
Tapi yang paling penting harus satu suara soal itu.
Ya, dan kesempatan tentu akan diberikan kepada Gubernur DKI Jakarta yang baru ya.